Ditjen Perhubungan Laut ada 152.
Perizinan. Habis 92 perizinan ya, Pak? Ada pas.
Ada ganti warna, ada ganti berat, ada panjang lagi.
Kita akan dalami semuanya.
Ini kan baru awal, itu nanti mengarah dari pelaku itu ada calo, ada petugas yang roket, nanti akan naik ke atas kan itu.
Secara sistematis. Sejauh ini berapa, Pak, pelakunya, Pak?
Enam orang ya Pak ya? 6 orang itu dari pihak mana Pak?
Periksa berapa orang, Pak? Ya, 6 orang kita.
Tetapkan kita tangkap, kemudian kita akan periksa, nanti kita akan mengembangkan tentunya.
Enam orang, Pak, itu siapa saja, Pak?
Berapa tugas dari Kementerian Perhubungan Laut, dari Dirjen Perhubungan Laut, kemudian satu orang calonnya.
Calo itu dari pelabuhan ya Pak?
Ya, dari perusahaan yang mengurus atau dari pelabuhan, macam-macam ya.
Jabatannya apa calonnya Pak? Apa direktur kah?
Atau? Enggak, jabatannya biasa saja.
Pegawai ya Pak?
Rekening-rekening tadi atas nama dari kementerian atau dari mana, Pak? Ada.
Nama seseorang yang memang penampungan namanya nama no name ya. Jadi namanya nama tidak tercatat.
Sudah sejak kapan Pak ini kasusnya Pak bergulir Pak?
Ini sudah cukup lama ya.
dari tahun lalu atau
Berapa lama kira-kira?
Kita akan dalami, saya rasa ini cukup lama karena pelayaran perizinannya cukup banyak, 152 perizinan.
Itu kapal semua tapi?

Ada buku pas, buku pelaut, macam-macam.
Ada yang hanya pungli 100 ribu, 200 ribu, sampai ke yang
Juta. Pak, 152 perizinan ini dari sejak kapan ya, Pak?
Sudah lama kalau punya.
Satu tahun atau berapa tahun?
Enggak, ada 152 perizinan yang bisa diurus di loket situ. Gitu.
Saya tidak begitu hafal item yang jelas yang besar-besar saya seperti buku pas, buku pelaut, buku pelayaran, ganti warna, dan lain sebagainya.
Kalau dokumen yang tadi disita mungkin Pak dari proses penggeledahan di lantai 6 dan 12 apa?
Ya itu tadi ada buku pelaut, buku ganti bentuk, ubah bentuk ya. Nah, kemudian ada buku pelayaran.
Rata-rata itu ya. Tadi dalam rekening 1,2 miliar itu udah sejak kapan atau baru pas? Ya.
Kita akan telusuri pasti kurang lebih estimasi waktu 1-2 bulan.
1 sampai 12.
Saat ini pelaku sudah di Polda ya Pak ya?
Kita bawa ke sana. Ya. Ada beberapa yang masih sini untuk mengumpulkan barang bukti yang ada.
Masih ada yang di sini, Pak ya?
Masih ada yang di sini?
Kita bawa ke Polda semua, kita akan tidak lanjuti, tentu kita akan kembangkan.
Perusahaan yang terlibat, Pak? Ada berapa perusahaan?
Tadi sudah sampaikan ada 6 orang.
Personil yang polisi yang dilibatkan di sini ada berapa, Pak?
Ini cukup banyak, kalau yang dari reserse-nya kurang lebih ada 40 orang.
Pengamanan lain untuk pengamanan TPTKP dan lain sebagainya.
Kita gabungan ada dari Polda secara mayoritas dibantu oleh Mabes Polri.
Baik.
Terima kasih.
Ini bahwa.
terima kasih pak
Di Mabes, Polda. Oh, Polda.
Terima kasih ya, Pak. Terima kasih banyak, Pak.
Ya, baru saja tadi kita saksikan bagaimana keterangan dari Kapolda Metro Jaya, Irjen Polisi M. Iriawan.
Dan dia menyampaikan bahwa ada 6 orang yang saat ini sudah ditangkap oleh pihak kepolisian, baik itu dari pihak kantor Kementerian Perhubungan maupun juga pihak calo yang saat ini sudah berada di Mapolda Metro Jaya.